Berawal dari niatan untuk melestarikan budaya batik khas Bengkulu.
Warga Jalan Nangka Kota Bengkulu ini menjadi perajin batik Basure.
Menurutnya, menjadi perajin ia sangat nyaman.
Sekaligus dapat menuangkan ide kreasi ke sebuah kain.
Hingga menjadi nilai jual yang berharga tinggi.
Ialah Doni Rosmandani, warga Jalan Nangka, Kota Bengkulu ini
Merupakan salah satu perajin batik Basure asal Kota Bengkulu.
Bermula dari sang ibu yang memang perajin batik.
Doni mulai menekuni dunia perbatikan sejak tahun 1900.
Ia kembali menekuni pembuatan batik pada tahun 2000-an.
Ia mulai merintis sendiri usahanya tersebut.
Salah satu alasan terbesar Doni menyukai batik.
Dikarenakan ingin melestarikan budaya Bengkulu.
Menurutnya dari batik inilah seseorang bisa dikenal oleh orang banyak.
Batik hasil karya perajin satu ini bisa terbilang berbeda.
Karena hanya dibuat khusus dan tidak diperbanyak.
Tak hanya menggunakan cara tradisional,
Doni juga membuat batik cetak untuk bahan dasar baju hingga kain.
Salah satu alasan besar.
Saya melestarikan budaya Bengkulu.
Mata pencahariannya di sini.
Dan memang nyaman di batik ini.
Kita bisa berkreasi apa pun untuk mengembangkan minat.
Jadi di membatik inilah bisa dikenal orang banyak.
Penjualan batik Basurek dari Doni sendiri sudah menembus pasar nasional.
Harga jual batik pun bervariasi mulai dari 250 hingga 1 juta rupiah.
Tergantung motif kerumitan batik itu sendiri.
Bayazir Al-Raihan, Kompas TV Bengkulu.